Gue baru menyeruput kopi lu dateng.
Mak baru pulang, Beh.
Pulang dari mana?
Oh, habis makan.
Tapi cewek kan?
Kok di sini?
Kalau langsung pulang, pasti disuruh beres-beres rumah.
Jam segini udah pulang.
Tadinya mau ada yang order.
Tapi saya tungguin dari pagi.
Yang order rental mobilnya cancel.
Cuy, daripada stres, mending minum es dawet, cuy.
Buat ngojek aja nggak ada.
Eh, mau ke mana, Min?
Mau makan di warung Pomumun.
Tadi bilangnya nggak punya duit.
Mbak, kalau Mbak Tati setuju nggak emak sama Om Herman?
Ya kalau Tati sih terserah emak aja.
Maksudnya pripun, Mbak?
Ya terserah aja.
Emak mau siapa aja.
Soalnya emak udah kelamaan sendiri.
Gak ada yang nemenin.
Kalau sama Babe?
Ya kalau emak mau.
Tati sih gak apa-apa.
Tapi kayaknya emak gak mau deh.
Lu udah pulang ngantor?
Cepet amat, Min.
Yang mau nyewa nggak jadi.
Gue juga pernah hilang sepatu baru di sono, mana baru dibeliin sama Tati.
Jatah hari kamu saya yang antar ya.
Ah, lo mau Purnomo sama aja.
Udah pulang, Mak.
Makasih sama emak.
Sama Om Herman.
Makasih ya Om Herman.
Mai, sekalian abang mau pamit dulu ya.
Iya bang, makasih banyak makan siangnya.
Mak, Surti juga sekalian pamit pulang ya, Mak.
Mau siapin makan siang buat Babe.
Yang penting udah selesai semua kan?

Gue baru menyuruh.
langsung kebun tercapai bos
Teh.
lagi ku jalan jalanan pang
kalian masuk yang ngebel
Mana? Habis makan. Oh, habis makan. Sendiri kan? Berdua, Be. Sama temannya. Tapi cewek.
baik anuh anuh cowok beh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh
bapak kenapa be
Kakak Obet mau naik ojek tidak? Maaf, Kakak Tisna, bukan beta.
Tapi sekarang beta mau pergi di Cencen punya rumah. Ya udah tuh.
Bang, bubur kacang hijaunya satu ya, Bang. Makan di sini aja. Oke.
Kacang hijau. Si abang udah ada yang beli masih aja teriak. Maaf.
masih aja teriak
tunggu bentar ya
Beta sudah ada di depan rumah e.
Sayang, beta mau ajak.
Maaf Obet, hari ini aku jalannya siang.
Kamar aku lagi rusak.
Udah janjian pagi nih, tapi belum datang.
Kamunya jalan duluan aja ya.
Ubed boleh tanya?
Sayang pung gelang baru kah?
Iya, bagus kan?
Bagus sih bagus.
Tapi ingat, harus hati-hati.
Gelang bagus bisa mengundang pencuri datang.
Kalau Tati enggak, enggak, enggak.
Tati gak dapet kerjaan, Bang.
Ada pesenan kok muka lu ditekuk, bukannya seneng.
Tati seneng, Bang.
Cuma Tati lagi mikirin emak.
Mak makin deket sama Om Herman.